Soal surprise yang udah gue siapin buat dia.
Pasti dia senang banget.
Ibu kok di rumah? Tadi ini pintunya dikunci loh, Bu.
Ibu tadi pulang kerja tuh capek banget, Put.
Makanya ibu mau langsung tidur.
Ya pintu ibu kunci dong.
Aku minta maaf ya, Bu, kalau suara aku bikin ibu kebangun.
Tapi tadi yang ditelepon aku bisa jelasin sama ibu kok semuanya.
Kamu gak usah panik gitu dong.
Kamu gak perlu jelasin lagi ke ibu.
Karena ibu udah dengar semuanya, sayang.
Malah ibu tuh gak nyangka.
Kalau ternyata selama ini pangeran tuh perhatian ke ibu.
Kamu sayang ya sama Pangeran.
Apa maksud ibu nanya soal itu?
Bukannya ibu mau supaya gue jauh dari pangeran.
Apa mungkin ibu mau ngizinin gue nerima cinta pangeran?
Selamat datang, Pak.
Kok nggak ada musiknya sih?
Yuk, kita pindah kafe lain aja yuk.
Lu masih marah banget sama gue?
Pasti karena berita di sosmed itu kan?
Sadar gak sih?
Lo sadar gak sama apa yang udah lo dan Atta perbuat?
Kalian tuh udah ngebahayain posisi orang tua kalian, tau gak?
Cuman gue tahu banget.
Bapaknya Mel tuh pasti gak akan membiarkan anaknya dipermalukan oleh kalian berdua.
Tapi lo tenang aja.
Masalahnya udah selesai kok.
Pangeran udah beresin semuanya.
Pangeran udah ngomong langsung ke Om Raymond.
Itu udah nyelesain masalah.
Ya jelas dong, baby kriwil.
Pangeran udah bilang ke Om Raymond.
Kalau sampai nanti bokapnya gua atau bokapnya Atta kena imbasnya.
Karena masalah kebohongannya Mel ini.
Pangeran bakal posting video kalau Om Raymond itu udah bantuin anaknya untuk bohong.
Ya artinya kan Om Raymond gak profesional.
Terus citra dia sebagai pebisnis yang keren, yang hebat, itu bakal hancur dong di mata klien-kliennya.
Ini kenapa lagi?
Gue baru sadar aja.
Ternyata lo sayang banget ya sama gue.
Lu sampai sekhawatir ini.
Lebay, tau gak lebay?
Biarin aja gue dibilang lebay.
Yang penting Bibi Kriwil cinta mati sama Mr. Klimis.
Alay tau gak?
Udah deh, jangan alay-alay dulu, gue pusing.
Lo tuh harus pusingin apa lagi, Bibi Kriwil?
Kan masalah gue udah selesai.
Ya emang udah kelar masalah lo.
Tapi lihat tuh.
Niko kenapa ya?
Kelihatannya dia sedih banget.
Ya gitu deh.
Setiap kali gue samperin ya dia selalu menghindar.
Siapa tahu dia lebih terbuka sama lo.
Gimana kalau kita berdua aja yang nanya?
Kok dimatiin sih?
Ntar gue lanjut ngomong sama usus goreng pas gue di rumah aja.
Gue kasih tahu dia soal surprise yang udah gue siapin buat dia.
Pasti dia seneng banget.